Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Itu kenapa infusnya dicabut sih?
Mau ke mana emangnya? Kondisi lo tuh belum pulih, tau gak sih?
Gak usah ngatur-ngatur hidup gue.
Gue mau ngapain, gue mau ke mana, di mana, atau sama siapa itu urusan gue, bukan urusan lo, oke?
Lo tuh bukan siapa-siapa gue.
Kecap ngapain sih video call pagi-pagi?
Lu video call gue, gak usah bikin ribet tau gak?
Eh, orang tuh ya kalau ditelepon sama jodohnya itu tuh senyum-senyum, senang, bahagia, bukan yang ngegas.
Kemarin aja pas gue sakit lu meluk-meluk gue, nangis-nangis, khawatir banget.
Cepetan, gue gak ada waktu, gue udah telat tau gak?
Gue minta lo ke sini dulu sebelum lo berangkat ke sekolah.
Jemput lo di rumah sakit.
Ya di rumah sakit lah, mau di mana lagi pakai nanya.
Ini udah sembuh apa?
Lagian kalau mau jemput suruh bokap lo aja, gak usah gue.
Ya, lo inget gak kemarin gue udah cukup ribet ya gara-gara lo.
Sekarang disuruh jemput lagi, gak mau gue.
Ya udah, gue maunya dijemput sama lo kerupuk kulit.
Jadi nanti lu udah ke sini, kita bareng tuh ke sekolahnya ya.
Kan kita mau tampil di acara ulang tahun sekolah.
Kasian Pak Togar nanti.
Tangan lo.
Aja masih sakit, botol kecap.
Enggak, gue udah gak kenapa-napa.
Kok tenang aja, aman.
Gak apa-apa gimana, udah gak usah.
Lu gak usah mikirin tentang tampil ya.
Gue ntar bakal izin ke Pak Togar, jadi lu gak usah khawatir lah.
Gue bisa sendiri kok ntar dance-nya.
Jadinya nanti nggak akan sempurna hasilnya.
Ya sama aja kayak hidup kita nggak akan sempurna kalau nggak ada gue.
Atau nggak ada lo di hidup kita.
Udah gue matiin, gue udah telat tau gak?
Tunggu dulu dong kerupuk kulit, tunggu.
Jemput gue ya, kita ke sekolah barengan ya.
Gak bisa, udah gue mau telat ya.
Ini nggak bisa nih, Michelle nggak bisa sendirian.
Nanti kalau dia salah gimana?
Dia pasti gugup banget gak ada gue.
Gue harus ke sekolah nih.
Kalau gua telpon bokap, izin sama bokap, pasti nggak dibolehin.
Gue izin sama dokter juga gak dibolehin.
Gue pasti harus di sini istirahat.
Bagus nih bukunya.
Kenapa gue jadi gugup duluan ya?
Ngedance sendirian pasti beda sih dibanding berdua sama Rifki.
Tapi gue harus bisa tampil sendirian tanpa Rifki.
Duh, Rara mana ya?
Lu liat Rara gak?
Rara bilang ke gue sih dia lagi gak enak badan, makanya gak bisa datang. Kenapa?
Gue khawatir sama Rara.
Jangan-jangan Rara sakit karena beberapa hari ini terlalu banyak pikir.

Hmm.
Gue harus jenguk Rara.
Karena Rara pasti lagi butuh kehadiran gue sekarang.
Eh, mau ke mana tuh si Davin?
Habis ngobrol sama si Michelle terus cabut.
Pasti dia mau nyari si Rara.
Yuk, gue.
Kasian kerupuk kulit.
Dia pasti gugup banget nih karena gak ada gue.
Tapi gimana caranya ya?
Kalau gue izin sama bokap atau sama dokter.
Pasti nggak dibolehin.
terus gimana caranya
Aduh, ini motor kenapa sih nggak bisa diajak kerja sama banget?
Udah tau orang masih buru-buru.
Pakai mogok segala.
Lo mau ke mana?
Kan bentar lagi kita mau tampil.
Masa lo mau cabut sih?
Bukannya gue mau cabut gitu aja, tapi.
Ini masalah genting, men.
Gue tadi dapat kabar dari.

Ternyata kaki gue tuh kondisinya semakin parah.
Jadi kakek lo sakitnya makin parah?
Kasian juga ya.
Eh, sorry, kalau kita nggak ada tampil di sekolahan sih.
Kita bakal nemenin lo ke rumah sakit, men.
Lagian juga kakek gue gak boleh dijenguk banyak orang.
Ya, jadi gue minta kalian bantu dalam doa aja ya.
Nah, ini masalahnya, men.
Thanks banget ya.
Kalian pasti gak bakalan biarin gue pergi.
Lagian kakek gue juga udah meninggal.
Sorry, gue cabut duluan.
Yang gantiin posisinya sebagai vokalis siapa dong?
Emang siapa yang nyuruh lo berdua?
Asli, kepala gue jadi mendadak pusing. Lo berdua bantu mikir apa?
Jangan diem aja gitu. Emang lo berdua mau apa?
Ntar pas kita tampil diledekin sama anak anak IPA gara gara penampilan kita gak maksimal.
Ya nggak mau sih.
Ya udah makanya bantuin gue mikir.
Mereka lagi pada ngapain sih di parkiran? Serius banget.
Itu kenapa infusnya dicabut sih?
Mau ke mana emangnya? Kondisi lo tuh belum pulih, tau gak sih?
Rin, lu bisa gak sih ya? Gak usah ngatur-ngatur hidup gua.
Gue mau ngapain, gue mau ke mana, di mana, atau sama siapa itu urusan gue, bukan urusan lo, oke?
Lo tuh bukan siapa-siapa gue.
Kondisi lo tuh belum pulih, tau gak sih?
Eh, gue bilang ya, gak usah ikut campur, oke?
Gue gak pernah sama sekali minta lo untuk peduli sama gue ya, oke?
Mendingan lu cari aktivitas yang lebih berfaedah daripada gangguin hidup gue.
Mungkin bantu orang nyebrang atau bersihin jalanan, nyapu jalanan gitu.
Gue tuh tulus sama lo, gue kayak gini tuh tulus, tau gak?
Lo bayangin, gue sampai bela-belain gak ikut acara ulang tahun sekolah demi jagain lo.
Dengar ya, gue gak peduli.
Dan gue gak butuh itu.
Dokter aja tuh bilang lo harus diopname beberapa hari lagi karena kondisi lo belum pulih.
Gue tahu kondisi badan gue sendiri.
Gue udah gak kenapa-napa.
Apaan sih, Ki?
Orang tukang ngadu dan tukang ngancem kayak lo harus dikasih pelajaran.